Presiden Joko Widodo memantau Stadion Manakara Mamuju.
Saat kunjungan kerja ke Sulawesi Barat, Selasa 19 Januari 2022.
Stadion ini menjadi salah satu titik pengungsian korban gempa 6,2 magnitudo.
Di Kabupaten Mamuju yang diisi oleh lebih dari 1.000 orang.
Yang bertahan di tenda-tenda darurat.
Warga di pengungsian sangat antusias untuk bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Namun sayangnya memang tidak tampak adanya protokol kesehatan ketat.
Saat kunjungan Presiden RI hari ini.
Presiden Joko Widodo bersama Menteri PUPR Basuki Hadi Mujono.
Kepala BNPB Doni Monardo, dan Gubernur Sulawesi Barat Ali Baal Masdar.
Juga memantau pembersihan puing-puing kantor pemerintahan Sulawesi Barat.
Yang hancur akibat gempa.
Kemudian.
Untuk rumah penduduk yang roboh, pemerintah akan membantu.
Untuk yang rusak berat 50 juta, untuk yang rusak sedang 25 juta.
Dan untuk yang rusak ringan berarti yang hanya retak-retak 10 juta.
Sehari sebelumnya, Presiden Jokowi datang ke lokasi terdampak banjir di Kalimantan Selatan.
Rombongan mobil Presiden Jokowi sempat menerjang banjir.
Saat melakukan kunjungan ke Desa Pekauman Ulu.
Martapura Timur, Kabupaten Banjar.
Di Stadion Demang Lehman Martapura,
Para pengungsi langsung berdesakan dan saling dorong.
Saat Presiden Joko Widodo memberikan bantuan.
Selain dari presiden,
Distribusi bantuan korban bencana alam di Kalimantan Selatan dan Sulawesi Barat.
Mulai dilakukan Selasa pagi.
Polda Jawa Timur menyumbang 25.165 paket bahan pokok.
Yang terdiri atas.
Beras, minyak goreng, susu, dan mie instan.
Serta selimut, masker, sabun, dan tikar.
Nantinya, puluhan ribu paket bantuan ini akan disalurkan kepada para korban bencana alam.
Melalui Polda dan BPBD di wilayah yang terkena dampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.